Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Alhamdulillah kita baru saja selesai melaksanakan sidang isbat.
Sidang isbat untuk menetapkan 1 Syawal 1440 Hijriah.
Saya bersyukur saya didampingi oleh Bapak Kiai Haji Dr.
Yusuf selaku salah seorang ketua Majelis Ulama Indonesia.
Dan sebelah kanan saya Bapak Dr. Ali Taher Parasong.
Ketua Komisi 8 DPR RI, yang juga secara seksama mengikuti sidang isbat pada malam hari ini.
Rekan-rekan media, para jurnalis, para wartawan yang saya hormati.
Mengawali sidang isbat tadi.
Kita telah mendengar paparan dari salah seorang anggota tim Falakiyah Kementerian Agama.
Yang mewakili Planetarium Jakarta, Bapak Cecep Nurwendaya.
Yang telah menjelaskan, memaparkan kepada kita semua posisi hilal.
Dilihat tidak hanya dari seluruh wilayah tanah air Indonesia.
Tapi juga dari berbagai negara di dunia.
Dan kita mengetahui.
Bahwa posisi hilal dari seluruh wilayah tanah air itu berada antara minus 1 derajat 26 menit.
Sampai dengan minus 0 derajat 5 menit.
Itu artinya bahwa dari seluruh wilayah di tanah air kita.
Posisi hilal berada di bawah ufuk.
Selanjutnya, dalam sidang isbat tadi kita mendengar laporan dari sejumlah petugas perukyat hilal.
Yang ditugaskan oleh Kementerian Agama bekerja di bawah sumpah.
Yang tersebar tidak kurang dari 105 titik di seluruh wilayah tanah air.
Dari Provinsi Aceh sampai Papua.
Itu memiliki tim perukyah yang lalu tadi dilaporkan.
Setidaknya ada 33 perukyah dari 33 provinsi yang ada.
Yang menyatakan bahwa tidak satupun di antara mereka yang melihat hilal.
Jadi tidak ada satupun yang berhasil melihat hilal.
Maka dengan dua hal.
Sebagaimana yang saya sebutkan tadi bahwa posisi hilal itu berada di bawah ufuk.
Dilihat dari seluruh wilayah tanah air kita.
Dan tidak ada satupun petugas kita yang mampu melihat hilal.
Maka sebagaimana ketentuan, sebagaimana kaidah yang berlaku selama ini bahwa.
Ketika hal itu terjadi, maka bulan Ramadan tahun ini digenapkan.
Menjadi 30 hari.
Itu artinya besok hari Selasa kita masih berpuasa.
Karena besok masih Ramadan.
Dan dengan demikian.
1 Syawal tahun 1440 Hijriah.
Jatuh pada hari Rabu.
Tanggal 5 Juni tahun.
2019.
Itulah hasil sidang isbat kita kali ini.
Yang diikuti tidak hanya oleh para alim, para ulama.
Para tokoh agama, para pimpinan ormas-ormas Islam.
Para pimpinan pondok-pondok pesantren.
Para ahli ilmu falak, ahli astronomi, tim falakiyah tentu.
Dan juga diikuti, dihadiri oleh sejumlah duta besar dan kepala perwakilan negara-negara sahabat.
Dan tentu Majelis Ulama Indonesia dan wakil-wakil rakyat kita di DPR RI.
Demikianlah hasil sidang isbat kali ini.
Dan saya persilahkan.
Siapa lebih dahulu nih? Pak Yusnar terlebih dahulu?
Dari MUI kami persilakan untuk menyampaikan beberapa hal yang dirasa penting.
Dan nanti akan dilanjutkan oleh Komisi 8 DPR RI. Silakan.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagaimana yang sudah disampaikan oleh Bapak Menteri Agama.
Bahwa memang Majelis Ulama Indonesia sudah menetapkan fatwa.
Fatwa itu nomor 2 tahun 2004.
Tentang penetapan awal Ramadan, Syawal dan Zulhijjah.
Nah, dalam penetapan itu atau penetapan keputusan fatwa itu bahwa.
Dalam menetapkan awal Ramadan, Syawal dan Zulhijjah.
Menteri Agama wajib berkonsultasi dengan Majelis Ulama Indonesia.
Ormas-ormas Islam dan instansi terkait.
Dan kriteria itu sudah dipenuhi oleh Menteri Agama Republik Indonesia.
Oleh sebab itu tidak ada alasan untuk menyatakan bahwa.
Apa yang ditetapkan oleh Menteri Agama Republik Indonesia pada hari ini bahwa.
Syawal 1440 Hijriah itu jatuh pada tanggal 5.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Menteri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pertama, DPR Republik Indonesia merasa sangat bersyukur.
Kepada Allah Subhanahu wa taala dan terima kasih kepada pemerintah.
Yang terus menerus melakukan ikhtiar yang terbaik.
Untuk bisa menyamakan awal Ramadan maupun Syawal.
Ini adalah sebuah prestasi yang sangat bagus.
Sangat baik dan mudah-mudahan terus dilanjutkan pada masa-masa yang akan datang.
Tentunya dengan adanya kebersamaan ini.
Maka kita untuk menjadikan momentum.
Kali ini untuk menjaga persatuan dan kesatuan bangsa.
Ukhuwah Islamiyah dan juga menjaga.
Kebersamaan kita sama umat manusia.
Kita menyadari bahwa bangsa kita ini sangat besar.
Sangat luas. Tentu saja ada perbedaan-perbedaan.
Di dalam kehidupan sosial kita yang perlu kita persatukan kembali.
Dan momentum Ramadan ini dan Syawal inilah.
Menjadikan momentum untuk kita kembali.
Mengembalikan nuansa spiritualitas manusia pada hakikat ketuhanan.
Nah, oleh karena itu tugas kita selanjutnya adalah membangun.
Tauhid sosial untuk membangun kebersamaan kita pada masa-masa yang akan datang.
DPR terus mendorong pemerintah untuk supaya terus mengkaji.
Terus melakukan ikhtiar untuk membangun dan membuat kalender bersama.
Ini menjadi agenda yang terus-menerus kita lakukan karena.
Kalau kita berharap pada tahun yang akan datang tidak ada lagi perbedaan.
Yang ada adalah persamaan, persamaan, dan persamaan.
Untuk membangun bangsa negara yang kita cinta ini.
Sekaligus DPR juga mengucapkan terima kasih.
Dan mohon maaf lahir dan batin.
Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Ali Taher.
Sebelum saya menutup konferensi pers ini,
Kalau diperlukan ada satu dua dari rekan-rekan media.
Bila ada hal yang ingin diklarifikasi.
Nampaknya tidak ada, jadi alhamdulillah.
Menanggapi apa yang tadi.
Tadi sudah ada hasil resmi dari pemerintah.
Menteri Agama Lukman Hakim Syaifuddin memastikan bahwa
Dari hasil pantauan hilal di sejumlah titik pantau.
Di berbagai wilayah di Indonesia.
Ditetapkan posisi hilal berada di bawah ufuk.
Kemudian Ramadan digenapkan menjadi 30 hari.
Dan penetapan 1 Syawal 1440 Hijriah.
Akan jatuh pada 5 Juni 2000.
Tepatnya hari Rabu mendatang.
Dan jangan ke mana-mana, CNN.
Indonesia Breaking News.
Sidang Isbat Damai bersama Indonesia akan segera kembali setelah jeda berikut.